Ratusan petugas gabungan dari unsur Satpol PP, PPSU, KAI, Sudin Gulkarmat, Jakarta Barat,
Membongkar paksa bangunan liar yang berdiri di area lahan milik PT Kereta Api Indonesia.
Di Jalan Bandengan Utara 3, Pekojan, Kecamatan Tambora, Jakarta Barat pada Senin pagi.
Dengan mengerahkan satu ekskavator, puluhan bangunan permanen yang berdiri di pinggir tembok perlintasan kereta dibongkar petugas.
Selain itu, penertiban bangunan liar ini dilakukan sebagai bentuk antisipasi.
Mengingat kawasan ini disinyalir digunakan sebagai tempat prostitusi terselubung.
Meski tidak ada perlawanan, pembongkaran paksa ini dikeluhkan salah satu warga yang berjualan di lokasi ini.
Mengingat surat perintah pemberitahuan pembongkaran yang harusnya dilayangkan 3 kali.
Hanya dilakukan satu kali.
Warga mengaku kebingungan.
Mereka tak tahu harus berjualan di mana lagi untuk mencari makan mengingat tidak adanya relokasi.
Kalau ngontrak udah ngontrak di rumah saudara, jualan ya kurang tahu, bingung.
Tapi udah ada proses relokasi nggak, Bu?
Berapa kali pemberitahuan?
Satu kali langsung dibongkar gitu.
Sementara Kasatpol PP Jakarta Barat.
Agus menuturkan sebanyak 39 bangunan liar yang dibongkar hari ini karena berdiri di atas lahan milik PT KAI.
Di mana sebelumnya petugas telah memberikan sosialisasi dan himbauan agar warga sekitar membongkar sendiri bangunannya.
Namun tidak digubris hingga diambil tindakan tegas.
dapat terima kasih ya mereka
Kembali kepada fungsinya.
Sementara pembongkaran ini berjalan di bawah pengawalan ketat.
Petugas kepolisian dan TNI.
Rencananya pasca dibongkar, area ini akan dikembalikan lagi ke peruntukan awalnya.
Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.